Jika rempah-rempah biasanya dimanfaatkan sebagai bumbu masak,
Beda halnya dengan inovasi yang dilakukan oleh sekelompok mahasiswa di kota Medan, Sumatera Utara.
Rempah-rempah yang kaya akan manfaat diolah menjadi minuman kesehatan.
Penasaran bagaimana rasanya? Berikut liputannya.
Di tangan sekelompok mahasiswa di Kota Medan, Sumatera Utara.
Rempah-rempah seperti lada hitam, lada putih, buah pala, cengkeh, kayu manis,
Kencur daun sereh kini bisa dinikmati dalam bentuk minuman kesehatan.
Dengan konsep memadukan bahan tradisional dan modern.
Rempah-rempah ini diracik menjadi berbagai jenis minuman.
Rasa kopi dan susu yang kental berpadu dengan rempah yang menyehatkan ini pun menarik minat para pembeli.
Minuman rempah-rempah hasil karya sekelompok remaja ini pun sudah menyebar di kota Medan.
Dalam bentuk warung pinggir jalan.
Proses pembuatannya pun tidak sulit.
Rempah-rempah yang sudah dimasak sebelumnya tinggal dicampur dengan pilihan teh.
Kopi atau susu.
Sesuai keinginan pembeli.
Minuman ini memiliki kesehatan bagi badan.
Dan selain itu juga rasanya ya terasa rempah-rempahnya.
Selain enak, minuman ini juga memiliki khasiat untuk kesehatan.
Sang pemilik mengaku minuman khas ini tercipta setelah sebelumnya melakukan survei kepada masyarakat.
Yang percaya dengan khasiat rempah-rempah untuk kesehatan bila rutin dikonsumsi.
Di setiap masyarakat daerah mana pun itu sebenarnya udah terbiasa dengan minuman-minuman rempah.
Jadi setiap daerah punya minuman-minumannya tersendiri.
Cuman itu mungkin kebanyakan minuman itu tidak di packaging, tidak dikemasan secara modern.
Nah, kita coba bangun itu, kita angkat minuman-minuman itu, kita kemas secara apik.
Selain racikannya berbeda, kemasan pun disiapkan sedemikian rupa guna memikat pembeli.

Gelas minuman rempah ini dibanderol dengan harga terjangkau antara Rp15.000 hingga Rp20.000. Resi Erlangga, Medan.